Wah, enak banget tuh makan durian.
Durian bukan sembarang durian nih.
Ini adalah durian asal kota Pontianak, Kalimantan Barat.
Buah musiman ini banyak dijajakan mobil bak terbuka.
Di Jalan Protokol Pangeran Antasari, Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.
Selain manis dan legit, durian Pontianak ini juga mempunyai ciri khas beraroma sangat menyengat.
Hingga banyak diburu warga.
Satu buah durian biasanya dijual mulai dari 10.000 hingga Rp50.000.
Kalau lagi musim begini, para pedagang durian mengaku mendapat keuntungan bersih.
Ribu hingga Rp500.000 perharinya.
Yang bulan 8 mulai banjir, Pak.
Harga pun masih turun. Jadi.
Kalau di harga apa namanya?
Sementara ini masih standar aja harganya, Pak.
Kalau di bulan 8 nanti sampai 5.000 yang besar itu, Pak.
Di sini, para pembeli bisa membawa pulang durian.
Atau langsung menyantapnya di tempat yang sudah disediakan.
Para pedagang. Syamsuddin Nur, Pangkalan Bun, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.